Berita pilihan lainnya, Saudara, rumah dibobol saat tarawih.
Aksi pencurian di sebuah rumah terjadi di Sawangan, Depok, Jawa Barat.
Pelaku menggondol barang-barang berharga saat rumah dalam kondisi kosong.
Karena ditinggal pemilik sholat tarawih di masjid.
Rufinda terkejut saat melihat rumahnya berantakan.
Sejumlah lemari pakaian diacak-acak kawanan pencuri.
Bahkan sejumlah kotak juga berserakan di atas kasur rumah warga itu.
Sejumlah barang berharga yang ada di rumahnya pun hilang.
Kejadian ini terjadi saat Rufindah meninggalkan rumah
Untuk pergi ke masjid menunaikan sholat tarawih.
Para pelaku yang mengetahui rumah Nurfinda kosong
Langsung masuk dan menggondol barang berharga.
Ia melaporkan kasus ini ke polisi.
Begitu saya pulang ya pintu saya sudah terbuka, kemudian lemari saya juga sudah diacak-acak semua isinya.
Dari sekian kamar ya semua isinya itu lemarinya udah berantakan.
Laptop, satu unit laptop, kemudian HP saya, kemudian juga ada perhiasan.
Aksi pencurian saat rumah ditinggal sholat tarawih pemilik bukan kali ini terjadi.
Sebelumnya, 6 rumah di kawasan Pancoran Mas Depok juga dibobol pencuri.
Hidayatul Mulyadi, Kompas TV Depok, Jawa Barat.